Tim media bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Rashid Baswedan meluncurkan aplikasi Relawan Anies.
Aplikasi ini bisa digunakan Anies untuk berkomunikasi dengan seluruh relawannya di Indonesia.
Pada Rabu sore, tim media Anies memaparkan aplikasi relawan yang bisa digunakan untuk saling berkomunikasi dengan seluruh relawan yang tersebar di berbagai kota.
Aplikasi ini nantinya juga akan digunakan untuk menjangkau komunikasi dengan pendukungnya via dunia maya.
Product Manager Tim Anies Apps, Iving Shenvi, menceritakan awalnya aplikasi ini adalah bentuk hadiah kepada Anies dari salah seorang simpatisannya.
Iving juga menyebut aplikasi ini berisi seluruh informasi tentang baca pres Anies dan pencapaian Anies selama ini.
Ditanya soal bentuk pelanggaran kampanye, Iving menegaskan aplikasi ini.
Bukan untuk meminta masyarakat memilih Anies, melainkan memuat informasi biografi tentang sang capres. Suatu saat ketika kampanye dimulai, relawan tidak kesulitan untuk mendapatkan alat peraga kampanye. Tetapi di apps ini ada kegiatan-kegiatan Anies hari ini, misalnya kalau kemarin baru di FISIP UI misalnya, itu ada nanti di situ. Sehingga apa? Kita banyak hari-hari ini melihat semua kandidat gitu ya, itu para pendukungnya ya, bukan kandidatnya Mbak ya.
Kemudian memberikan informasi kegiatan sehari-hari, Mbak, gitu. Jadi bukan dalam konteks ini kampanye yang ini, Mbak ya, tetapi mengenalkan gitu.
Jadi insya Allah tidak akan melanggar aturan. Ya.